Dalam persidangan kasus KTP elektronik pada 22 Maret lalu,
Terdakwa Setia Novanto menyatakan adanya aliran dana 500 ribu dolar Amerika Serikat.
Bagi Puan Maharani dan Pramono Anung yang ia ketahui melalui Made Oka Masagung.
Saat itu Setia Novanto mengaku Made Oka dan Andi Narogong datang ke rumahnya.
Untuk menyampaikan uang telah ditransfer bagi dua petinggi Partai PDI Perjuangan itu.
Wah, untuk siapa? Disebutlah, tidak mengurangi rasa hormat saya dan saya minta maaf kalau saya sebutkan di sini karena itu juga ada saudara Andi yang di situ adalah untuk Puan Maharani 500 ribu dan untuk Pak Pramono 500 ribu. Siapa?
karena itu juga ada sebarang arti yang ada disitu adalah untuk puan maharani lima ratus ribu dan untuk pak pramono anung lima ratus ribu
Mengenal siapa Made Oka. Hal itu diungkapkan oleh Menko Pembangunan Manusia dan Kebudayaan itu di
Kantornya pada Jumat siang.
Puan juga mengaku kenal dengan kakak dan adik dari Made Oka.
Namun selama ini Puan mengaku tidak ada pembahasan tentang kasus KTP elektronik dengan Made Oka ataupun Setia Novanto.
Sebelumnya dalam persidangan di Pengadilan Tipikor Kamis 22 Maret 2018.
Setia Novanto mengaku mendapatkan informasi dari Made Oka bahwa ada aliran uang KTP elektronik ke Puan dan Pramono Anung.
Namun Setia Novanto mengaku tidak tahu apa peran Puan dan Pramono Anung dalam proyek KTP elektronik sehingga disebut mendapatkan aliran uang itu.
Kenal dengan Pak Made Oka karena kebetulan beliau.
Itu adalah teman keluarga Bung Karno.
Di mana bapak dan ibunya Pak Made Oka itu adalah teman baik dari Bung Karno.
Jadi itu merupakan teman keluarga Bung Karno ya.
Dan teman keluarga Bung Karno itu kan banyak.
Sama sekali nggak pernah.
Dan saya nggak pernah bicara iktp.
Bukan hanya dengan Pak Oka, dengan Pak SN dan lain-lain juga saya nggak pernah bicara.
Juga dengan nama-nama yang disebutkan kemarin saya juga sama sekali nggak kenal.
Senada dengan Puan.
Maharani, Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Juga membantah kesaksian dari terdakwa kasus korupsi KTP elektronik Setia Novanto.
Yang menyebut bahwa Pramono Anung ikut menerima aliran dana proyek IKTP.
Ia menegaskan bersedia dikonfrontir terkait dengan hal ini.
Dalam hal ini.
Ngomong satu kata pun yang berkaitan berurusan dengan iktp.
Termasuk semua pejabat yang diperiksa dan ada di persidangan kemarin.
Tidak ada satupun yang pernah berbicara iktp dengan saya.
Sama sekali tidak ada.
Jadi Pak Nof kan selalu katanya, katanya, katanya.
Kalau ditanya hakim kan katanya.
Tetapi hal yang mengenai dirinya, dia selalu bilang saya tidak ingat.
Jadi kalau mengenai orang lain yang katanya.
Maka dengan demikian karena ini menyangkut integritas.
Saya sebagai orang yang panjang dalam karir di politik.
Sebagai pribadi tentunya saya siap dikonfrontasi dengan siapa saja.
Nah, menanggapi kesaksian Setia Novanto di sidang sebelumnya,
Tersangka kasus korupsi KTP elektronik Madeoka Masagung.
Membantah adanya aliran dana proyek KTP elektronik.
Ke tangan Menteri Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Puan Maharani.
Dan juga mantan Wakil Ketua DPR.
RI Pramono Anung.
Madeoka bahkan menyatakan juga siap dikonfrontir.
Dengan Setia Novanto terkait dengan hal ini.
Menurut klien saya.
Yang pernyataan Setnov di muka pengadilan minggu yang lalu itu.
Dan itu juga sudah dibantah oleh yang bersangkutan.
Khusus yang tidak benar itu terkait apanya, Pak?
Karena tidak ada.
Sama sekali tidak ada.
Tidak ada dana, tidak ada sama sekali.
Tidak ada. Tapi waktu itu betul berada di rumah.
Pada waktu itu nggak ada.
Karena itu kan bulan Oktober tahun 2012 tuh tidak pernah ke rumahnya Pak Setya Novanto.
Jadi kalau menurut Bapak bagaimana?
Bukan, bukan menurut saya, menurut.
Maksudnya menurut Pak Made Oka?
Itu tidak benar.
Sementara itu Presiden Joko Widodo juga mempersilahkan kedua pembantunya.
Diproses secara hukum jika memang ada bukti dan fakta yang kuat.
Pernyataan ini menanggapi pernyataan atau kesaksian terdakwa.
Yang menyebut nama Puan Maharani dan Pramono Anung.
Ikut menerima aliran dana dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Presiden memastikan tidak akan mengintervensi proses hukum yang sedang berjalan.
Terkait dengan kasus korupsi proyek KTP elektronik.
Kita ini negara hukum, jadi kalau ada bukti hukum.
Ada fakta-fakta hukum, ya diproses saja.
Dan semua memang harus berani bertanggung jawab.
Dengan catatan tadi ada fakta-fakta hukum dan ada bukti-bukti hukum.